Ini aku, Candy.
Kok tumben kamu bisa nelfon aku?
Tenang aja, Di, tenang aja.
Aku telepon kamu justru mau kasih kabar baik sama kamu loh.
aku dibebasin di
Aduh, Di, ceritanya panjang, nanti aja deh ya.
Minta satu permohonan.
Apa itu, Pak?
Dan saya juga mau mengaku.
Saya adalah salah seorang.
Dan saya menegaskan.
Kalau Candy ini.
Tidak terlibat dalam masalah ini.
Tolong bebaskan Candy.
Apa yang Bapak katakan itu memang benar adanya?
Bapak tahu konsekuensinya nggak?
Bapak yang katakan tadi itu benar.
Bapak bisa masuk penjara.
Ini saya lakukan dengan
Kenapa Om Rudi ngomong gitu? Gimana dengan Sheila nanti? Gimana nanti dengan istri Om? Bu Kepala, jangan percaya sama omongan Om Rudi. Om Rudi itu semuanya bohong, ada yang benar. Om
Kamu dipenjara gara-gara saya.
Hati saya jadi.
Berontak, tidak tenang.
Saya selalu merasa bersalah.
Mari kita ke ruang pemeriksaan.
Bu Farida, tolong antarkan Candy ke ruangannya.
Terima kasih, Candy.
45 tahun. Alamat? Alamat Jalan Telaga Indah. Kenapa Bapak
Melakukannya. Sebenarnya saya terpaksa.
Elsa melakukan ini, Pak. Candy tidak.
Semua ini saya yang melakukan, Pak.
Saya nyatakan kamu tidak bersalah.
Sekarang kamu bebas.
Halo? Halo, Di. Heh, ini.
Bisa nelfon aku?

Ini.
Aku dibebasin.
Hah? Kok bisa?
Aduh, Di, ceritanya panjang, nanti aja deh ya.
Ya udah, jam berapa kamu boleh keluar?
Nanti aku jemput.
Ah, beneran nih?
Aku sih keluarnya sekitar jam satuan, Di.
Yaudah aku tunggu ya.
Sila pasti kangen banget sama Kak Kendi.
Pokoknya kamu tenang aja ya.
Kak Candy juga pasti bakalan sering-sering nengok kamu kok.
Lagian kalau misalnya kamu nanti udah keluar,
Kak Candy janji bakal ngajak kamu ke tempat mana aja yang kamu suka.
Kak Kendi juga pengen kenalan sama ibu kamu.
Dari dulu Sila pengen banget punya kakak.
Dan sekarang Sila bersyukur banget bisa kenal sama Kak Kendi.
Kenal sama Kak Kendi tuh bisa ngabulin sama ini yang Sila pengen, Kak.

Iya, ayo cepetan.
Tahu soal semua ini?
Tadi pagi tahu udah positif lo bakalan bebas.
Ya pertamanya sih gue males.
Tapi gue berubah pikiran.
Akhirnya lawan sebanding gue keluar juga.
Ampun, makasih ya Bonita ya.
Kamu jangan jahat-jahat sama Sila.
Dia itu udah berjasa ngebebasin.
semuanya makasih ya
selamat jalan ya kak
Makasih ya. Aduh.
Selamat jalan, Candy.
Kamu anak yang baik.
Pasti kamu dapatkan yang terbaik.
iya sama sama ibu
Sempet pulang juga gue ke Jakarta.
Sibuk banget syuting.
Dia udah sehat belum ya?
Gue coba telepon Topan dulu ah.
Ya, Ter, apa kabar lu?
Lu dapat kabar baru belum, Man?
Udah sehat kok, Ter.
Dia udah keluar dari rumah sakit.
Tapi gue juga ada kabar buruk.
Kabar buruk apaan, Pan?
Candy masuk penjara, Ter.
Dia dipenjara di penjara khusus anak-anak, Ter.
Cuman gara-gara salah paham doang dan jebakan orang yang gak suka sama dia yang masukin dia ke penjara.
Padahal dia nggak salah apa-apa, Ter.
Gue juga bingung kenapa harus kayak gitu.
Ini bener-bener gila, Pan.
Gue ke sana sekarang ya.
Ter, tahan dulu, Ter, Ter, Ter, Terry.
Pak, cepetan Pak, ganti tujuan.
Ke penjara anak-anak, Pak. Anak-anak perempuan.
Hah? Iya, Di, iya.
Ya, aku ikut kok jemput Candy.
Ah, yaudah, yaudah. Aku siap-siap sekarang deh.
Hah? Candy bebas?
Terus Rani mau jemput dia.
Nggak akan aku biarin.
Aku nggak akan biarin Rani bergaul dengan anak nakal itu.
Rani, gini, Mama kemarin baru beli buku baru, buku masakan. Mama mau ngasih tahu kamu.
Yang ini enak ya?
Oh iya mah, kelihatannya enak deh.
Kalau gitu kita bikin sekarang aja yuk.
Ah, aduh, jangan sekarang deh, Mah. Kan.
Rani pakai kursi roda. Susah kalau misalnya masak sambil pakai kursi roda mah.
Yang benar, mah.
Iya, dan sekarang hari ini Mama janjian sama dia.
Emangnya kalau hari ini kenapa?
Gawat, kalau aku bilang mau jemput Candy, pasti mama bisa ngamuk lagi.
Hari ini tuh aku mau pergi, Mas, sama Aldi. Udah janji mau ke tempat temennya.
Oh, kebetulan dong kalau gitu ya udah telepon aja Aldi ke sini ya.
Walah, kalau ajak Aldi, Aldi malah nggak jadi jemput Candy.
Kasian dong si Candy.
Gak usah deh, gak usah ajak Aldi mah, gak apa-apa, gak apa-apa.
Rani pergi sendiri juga gak apa-apa kok, Ma.
Gak apa-apa deh, aku nggak jadi jemput Candy. Kan masih ada Aldi.
Lagian, kalau kakiku cepat sembuh, Candy juga pasti malah seneng banget.
Apa, Steve? Candy bebas dari penjara.
Iya, Pak. Makanya sekarang gue sama Aldi mau jemput dia. Lu ikut juga kan, Pak?
Gue gak ikut deh.
Itu apa? Tadi temen gue nelpon. Gue ada urusan bentar sama dia.
Lo aneh banget sih, Fah.
Bukannya selama ini lu selalu ngotot dalam ngebela Candy, ha?
Sekarang Candy udah bebas dari penjara, Fa.
Lu nggak mau ngeluangin sedikit waktu lu untuk bareng kita supaya bisa jemput sama Candy.
Bukannya gitu, Steve. Tapi emang gue nggak bisa, serius. Lu aja deh sama Aldi.
Yaudah deh, terserah lo deh, Fa.
Rani nggak jadi ikut, mamanya ajak dia ke terapis.
Mendadak banget sih. Paling cuma akal-akalan doang.
Iya, tahu tuh si Alva juga aneh banget. Masa dia nggak mau ngikut coba ngejemput Candy?
Kayak orang ketakutan aja sih tuh orang kalau sama Candy.
Ya udahlah, kita berangkat aja.
Akhirnya kamu bebas juga, Candy. Akhirnya datang juga keadilan buat kamu.
Kamu gak tahu betapa senangnya aku, Ken. Aku senang banget.
Andai kamu tahu gimana aku berusaha dan berdoa siang malam untuk hari seperti ini.
Tapi maafin aku, Ken. Aku nggak bisa ngelihat secara langsung keceriaan kamu saat meninggalkan tempat yang nggak seharusnya menyekap kamu.
Karena kalau kamu ngelihat aku sama-sama Aldi dan Steven.
Kamu pasti tahu kalau aku sebenarnya saudara kembar Anthony.
Kalau akulah yang bertemu dengan kamu di atas bukit di dekat panti asuhan kamu.
Aku gak mau kamu tahu dengan cara seperti ini, Ken.
Aku mau jujur sama kamu di saat yang tepat.
Aduh, dia kan belum tahu kalau Candy bebas hari ini.
Makasih ya, Mas.
Sampai jumpa.